Kota Paris kembali memanas setelah ribuan orang turun ke jalan pada Kamis.
Bentrokan kembali terjadi antara pengunjuk rasa dan polisi anti huru hara.
Yang menembakkan gas air mata untuk membubarkan massa.
Sejumlah orang ditangkap karena dituduh melakukan provokasi dan menyerang petugas.
Peristiwa yang sama juga terjadi hampir di seluruh wilayah di Perancis.
Ya, setiap kali unjuk rasa menentang rancangan undang-undang pensiun digelar,
Selalu terjadi bentrokan dan perusakan.
Unjuk rasa kali ini dilakukan sehari jelang keputusan Dewan Konstitusi Prancis.
Melegalkan rancangan undang-undang pensiun yang di antaranya.
Berisi penambahan usia pensiun dari 62 tahun menjadi 64 tahun.
Jika Dewan menyetujui rancangan undang-undang tersebut,
Di mana mungkin dengan beberapa peringatan.
Maka pemerintah Perancis berhak mengesahkannya.
Banyak yang berharap hal itu dapat menghentikan aksi massa.
Yang terus meluas dalam beberapa bulan terakhir.
Karena selain unjuk rasa, aksi massa yang dilakukan juga berupa mogok kerja.
Yang membuat terganggunya kebutuhan warga Perancis.